Biar saya yang sok akrab.
Saya mah orangnya bebas.
Masih nggak puasa?
Tapi cuman kuat setengah hari. Lebaran itu hari.
Sedunia dengan gembira.
Ketemu, suka ketemu lagi. Terus kita maaf-maafan. Di situ makan-makan. Bukan itu. Itu nggak penting buat kita.
Lantas yang penting itu apa?
Banyak ibu-ibu ke pasar.
Mau belanja buat Lebaran.
Belanja buat masak.
Sama belanja pakaian.
Ini situasi dan kondisi.
Yang layak dan patut kita sikapi.
Kasanah percopetan di kota ini.
Di bajuan, di musliman, di
Di bajuan, di musliman.
Terima kasih.
Bajuan di Muslimah.
Muslim, baju muslim. Di bajuan, di musliman.
Bajuan di Musliman.
Ni Bajuan, ni Musliman.
Yo, baju muslim, baju muslim. Di Bajua.
Kerja yang bagus.
Kalian lanjutkan berdua.
Nanti sore kita ketemu lagi.
Saya tunggu laporannya.
Selamat siang, selamat bekerja.
Selamat siang, Bos.
Saya merasa makin gak betah jadi anak buahnya Kang Komar.
Saya udah seharian muter-muter di pasar.
Terus ditanya, capek.
Terus saya jawab, capek.
Eh, Kang Komar malah marah-marah sama saya.
Padahal saya nggak ngeluh.
Cuma jawab pertanyaan.
Terus Kang Komarnya sendiri malah duduk santai-santai sama perempuan.
Yuli penipu yang pernah bawa kabur uang keamanan pasar?
Mau apa dia balik lagi?
Kang Komar gak takut?
Aa ketawanya sampai gitu.
Abisnya kamunya lucunya juga sampai kayak gitu.
Yuli perempuan yang dulu ada kasus bawa uang keamanan pasar.
Dan hampir bikin karir Kang Komar habis.
Dia sekarang muncul lagi.
Kang Komar gak takut.
Kamu ingat Yuli?
Perempuan yang dulu ada kasus bawa uang kabur keamanan pasar.
Dia sekarang sama Kang Komar.
Mau cari masalah lagi?
Dulu Kang Komar gampang banget ngasih kepercayaan sama Yuli.
Yuli diangkat jadi bagian keuangan.
Terus uangnya dibawa kabur sama Yuli.
Jangan-jangan itu cuma sandiwara Kang Komar aja.
kalau yuli gak ketangkep sama kang komar

Mungkin uangnya dibagi dua buat Kang Komar sama Yuli.
Maksud kamu Kang Komar sama Yuli sekongkol?
Kalau enggak, mana mungkin sekarang Yuli berani datang lagi ke Kang Komar.
Maksud saya begitu.
Oke, terima kasih, John.
Nanti kita kontak lagi.
Kang Komar terlibat.
Waktu Yuli bawa kabur uang keamanan pasar.
Kang Komar terlibat.
Waktu Yuli bawa kabur uang keamanan pasar.

Mau masak sayur kacang panjang?
Enggak, mau ditumis aja.
Tapi kacang panjangnya aneh.
Udah dipotong-potong pendek, masih kacang panjang aja.
Katanya nggak lucu, tapi ditiru.
Siapa? Amin ya?
Iya, ganggu aja.
Biarin aja lah.
Iya, sama Imas juga nggak ditanggepin.
Kemarin kan nggak jadi ngabuburit ke balai kotanya.
Nanti sore jadi yuk.
Sampai nanti ya, Imas masih kerja.
Mau teleponan sama pacarnya ya?
Eh, salah, calon pacar.
Lagi di rumah aja.
Mau ke mana-mana males.
KTP barunya udah diurus?
Belum, susah ketemu Pak RT-nya.
Buat bikin surat pengantar.
Kenapa? Pak RT nya sibuk?
Kalau siang kerja.
kalau siang kerja
Habis maghrib, Pak RT nya ke masjid.
Dari mulai Isya sampai bubar taraweh.
Ke rumah Pak RT nya pulang taraweh aja.
Gak enak, kemaleman.
Berarti harus nunggu sampai habis Lebaran.
Itu juga mudah-mudahan kalau Pak RT nggak pulang kampung lama-lama.
Iya, mudah mudahan Pak RT nya nggak pulang kampung lama lama.
Udah dulu ya.
Sekalian ngingetin kamu.
Biar gak lupa sama aku.
Enggak lah, masa aku lupa sama orang yang udah bantuin aku.
Ah, cuma bantu kamu nganter ke kantor polisi aja.
Segitu juga aku udah terima kasih banget.
Kapan-kapan ketemuan yuk.
Kapan-kapan aku telpon lagi ya.
Ada apa, Kak?
Kak Amin dari tadi nyoba nelfon kamu, tapi sibuk terus.
Maaf, tadi lagi nerima telepon dari Kang Uyan.
Mau apa dia?
Nanyain KTP aku, udah bikin yang baru atau belum?
Ah, alasan aja.
Dia itu mau deketin kamu.
Kang Gobang sekarang emosian terus.
Lagi ada masalah sama lelenya?
Lagi ada masalah sama lelenya atau sama istrinya?
Lagi ada masalah sama lelenya.
Kamu mau ngomong serius atau bercanda?
Ada masalah sama Lele juga?
Telepon sedang sibuk. Silakan hubungi beberapa saat.
Lagi. Telepon sedang sibuk. Silakan hubungi beberapa saat lagi.
Jualan baju muslim.
Di Tegalega.
Berkat doa kamu juga.
Aku belum mendoakan Kak Ubed kok.
Taunya juga kan baru sekarang.
Nah, sekarang kan udah tahu.
Ikut mendoakan atuh.
Udah dulu ya.
Kak Amin dari tadi nyoba nelpon kamu.
Tapi telepon kamunya sibuk terus.
Maaf, tadi lagi nerima telepon dari Kak Ubed.
Mau.
Apa dia?
Jangan suuzon atuh, Kakak.
Kasih tahu atuh.
Kak Ubed tadi ngasih tahu.
Sekarang dia jualan baju muslim di Tegalega.
Kemarin-kemarin kan Kak Ubed sempat galau.
Setelah nggak jualan cilok.
Dia nggak tahu mau usaha apa lagi.
Sekarang dia udah gak galau lagi.
Saya seneng dengernya.
Kelihatannya makin merasa nyaman sama saya.
Itu nggak penting.
Nah, itu baru penting.
Dia semakin percaya.
Kalau Kang Mus nggak percaya lagi sama dia.
Dia juga semakin percaya.
Kalau posisinya bakal digusur dikit.
Dia punya rencana apa?
Dia baru bisa marah.
Belum punya rencana.
Dia nggak bisa bikin rencana dengan cepat.
Kapasitas berpikirnya kurang memadai.
Ada perkembangan apa?
Kang Komar terlibat waktu Yuli bawa kabur uang keamanan pasar.
Terus sepertinya Jupri sama Iwan jadi ikut curiga juga.
Setelah mereka merasa tidak dianggap.
Sekarang mereka berpikir.
Komar itu penjahat.
Sementara itu, Bos.
komar itu penjahat
komar itu penjahat
Ada
Ada perkembangan cerita yang menarik.
Nasib Komar akan menjadi dramatis.
Atau mungkin akan tragis.
Saya bukan lelaki murahan.
Info dari kamu.
Komar sedang gak happy.
Karena kamu sudah nggak percaya lagi sama dia.
Terus Komar marah.
Karena posisinya akan digeser sama Diki.
Orang lain harus tahu itu.
Kalau ada apa-apa sama muslihat.
Atau kalau ada apa-apa sama Dik Dik.
Komar akan jadi tertuduh.
Anak buah Komar.
Dan bekas anak buah Komar.
Sama-sama merasa senasib.
Sama-sama merasa nggak dianggap.
Aku
Terus mereka juga berpikir.
Aja.
Kalau Komar terlibat dalam kasus kamu sebagai Yuli.
Yang membawa kabur uang keamanan pasar.
Terus sekarang rencana bos apa?
Saya mau cari warung nasi.
Yang jendela depannya tertutup.

Yang membuat kami terhindar dari rasa malu.
Meskipun kami sadar.
Itu tidak bisa membuat kami menghindar dari dosa.
Mau makan, Bos?
Itu pertanyaan yang nggak perlu dipertanyakan.
Mau cari kerjaan lain?
Mau cari kerja di mana?
Bisa kerja apa?
Ini ada isinya nggak?
Ya ada tuh, Kang.
Apa? Pepes tahu.
Selain punya alat untuk merasa.
Kamu juga punya alat untuk berpikir.
Selain punya keinginan.
Seharusnya kamu juga punya perencanaan untuk mewujudkan keinginan itu.
Dan tahu apa yang harus dilakukan.
Pertanyaan saya harus jadi pertanyaan kamu.
Terus harus bisa kamu jawab sendiri.
Kalau kamu masih nggak tahu, belum tahu.
Itu artinya kamu gak ke mana-mana.
Kamu masih di
Sini mengerjakan hal yang sama.
Itu juga artinya.
Kamu belum bisa melamar Imas buat jadi istri kamu.
Keluarga Kang Bahar sudah menganggap Imas keluarga.
Itu artinya Imas juga tanggung jawab saya.
Kalau kamu bikin susah hidupnya.
Hidup kamu akan saya bikin lebih susah.
Mungkin dia lapar.
Hati-hati di jalan dan perhatikan batas kecepatan.
Yang penting bukan kecepatan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Takut ketabrak, Kang.
Tadi posisi kamu di mana?
Coba di situ.
Kalau kamu tadi betul dan yakin ada di situ, kenapa lompat?
Kan nggak ketabrak, kenapa takut?
Saya disuruh standby sendirian.
Mau beli sarung buat Lebaran.
Yuli beberapa kali ke sini.
Yuli yang dulu bawa kabur uang keamanan.
Saya tahunya cuma sekali.
Lebih dari sekali.
Kelihatannya akrab sama Kang Komar.
Kan saya punya kecengan sendiri.
Yuli kan pernah punya kasus.
Kenapa bukannya takut sama Kang Komar?
Tapi malah akrab.
Terima kasih buat info dan pertanyaannya.
Kok dia jalan terus?
Mungkin males ketemu kita.
Tapi masih mau jawab hai.
Juga kasihan yang belinya. Mau ke mana?
Bersama. Buka puasa bersama mulu.
Kalau udah nggak bulan puasa.
Nanti juga nggak ada buka puasa bersama lagi.
Kemarin teman sekelas.
Mau jemput jam berapa?
Yaudah, aku tunggu.
Anak saya sudah 5 kali buka puasa bersama.
Bersama teman teman sekolahnya.
Terus nggak tahu bersama siapa lagi.
Saya belum sama sekali.
Undang keluarga besar kita.
Yang di terminal.
Yang di pasar.
Yang di jalan.
Kita buka puasa bersama.
Buka puasa itu ya maghrib.
Atau kamu yang kupingnya kurang denger?
Kamu udah sampai?
Mas belum siap.
Kamu udah di depan mau jemput Imas?
Justru aku mau ngasih tahu.
Nggak jadi jemput.
Kita ngabuburitnya nggak jadi.
Ada perintah dari Kang Mus.
Besok aja.
Kang Mus ngajak kita buka puasa bersama.
Baju koko Akang yang baru udah disetrika.
Udah, digantung di lemari.
Akang mau buka puasa bersama.
Lama.
Itu tas siapa?
Kok di Akang?
Boleh saya lihat?
Isinya baju baju saya.
Kita perlu orang buat eksekusi.

Maaf bos, ini ketinggalan.
Ini sekedar buat jajan kalian berdua.
Sejak awal saya tahu bahwa kalian berdua memiliki bakat yang terpendam.
Dengan segala kelapangan hati.
Saya bersedia mengajarkan teknik-teknik mencopet pada kalian.
Agar bakat kalian muncul.
Kalau kalian terus berlatih.
Mematangkan kalian sambil terus operasi atau learning by doing.
Pada suatu hari nanti.
Kalian kelak akan menjadi copet-copet muda yang bisa dibanggakan.
Yang bisa diandalkan untuk meramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Kuliah hari ini selesai.
Esi seperti melihat petunjuk arah menuju surga.
Dia punya backing.
Akang teh mau ke mana?
Akang mau ngajak yang lain buka bersama.
Nggak jauh dari sini.
Kang Murad bisa berangkat duluan.
Sekalian cek situasi.
Satu paket sama Kang Murad.
Kabarnya kurang baik.
Dan belum dapat hasil.
tidak ada yang bisa dikira

tidak ada yang bisa dikira
HP.
Mah jangan.
Tuh modal saya buat kerja.
Sampai jumpa.